Nah, ini selanjutnya kita ke informasi terkait untuk mencegah penyebaran virus corona.
Ternyata pemerintah Tiongkok ini menyebar disinfektan menggunakan perangkat robot.
Jadi tidak ada interaksi dengan manusia begitu ya?
Nah, robot ini berbentuk seperti tank dan juga disebar untuk menyemprotkan cairan disinfektan di sejumlah wilayah di Tiongkok.
Video ini diambil dari Provinsi Zhejiang pada tanggal 7 Maret kemarin.
Robot tang dengan panjang 1,5 meter dan lebar hampir 1 meter mampu menyemprotkan cairan disinfektan di jalan-jalan Tiongkok.
Robot ini dikembangkan oleh tim riset Universitas Zhejiang diklaim mampu menyemprotkan disinfektan seluas 2.000 meter persegi.
Atau setara dengan 3 lapangan bola dalam waktu 1 jam.
Robot ini dikendalikan dengan teknologi 5G dengan bantuan navigasi laser.
Robot ini juga dilengkapi dengan sensor inframerah dan kamera resolusi tinggi.
Robot disinfektan akan diproduksi dan siap digunakan akhir Maret nanti.